Mohon maaf, bukan lancang, bukan sok jagoan.
Pasti gue bantai.
Satu keluarga, satu persatu gua bantai.
Budianto Jauhari, 38 tahun, suami sekaligus pelaku.
Penganiayaan terhadap istrinya Tiara Maharani yang tengah mengandung 4 bulan.
Ditangkap setelah buron hampir sepekan.
Pelaku sempat berpindah-pindah tempat mulai dari Tangerang Selatan,
Depok, Bogor, hingga akhirnya ditangkap di salah satu apartemen di Bandung, Jawa Barat pada Selasa dini hari.
Dari hasil pemeriksaan terungkap fakta jika pelaku positif menggunakan narkoba jenis sabu.
Saat melakukan kekerasan terhadap korban.
Pelaku juga diketahui merupakan seorang residivis kasus narkoba.
Sementara motif pelaku melakukan tindak kekerasan terhadap istrinya lantaran emosi.
Dituduh selingkuh oleh korban.
Langkah ini setelah kita lakukan.
Cek urin, hasilnya positif narkoba yaitu metamfetamin.
Jadi mungkin pada saat melakukan kejahatannya.
Tersangka masih dalam pengaruh narkoba.
Saya mengakui saya bersalah melakukan KDRT.
Memukuli istri saya.
Saya mohon maaf sebesar-besarnya karena telah menjadi viral.
saya tidak bisa mengakui
Thank you, Pak.
Tersangka terancam hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Peristiwa penganiayaan itu terjadi pada Rabu 12 Juli 2020.
Di perumahan Serpong Park, Serpong Utara, Tangerang Selatan.
Budianto Jauhari menganiaya istrinya di halaman rumah kontrakan mereka.
Akibat kejadian tersebut,
Tiara yang tengah hamil 4 bulan.
Menderita luka parah pada bagian wajah serta bagian tubuh lain.
Pada Senin 17 Juli,
Korban telah dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Untuk mendapatkan perawatan lanjutan serta trauma healing.
Fahru Rozi, Tangerang Selatan, Banten.